Musyawarah Rakyat atau Musra Indonesia digelar di Youth Center Kota Bandung dan dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Salah satu agenda pentingnya disebut-sebut adalah memberikan rekomendasi figur calon presiden dan wakil presiden 2024 kepada Presiden Joko Widodo.
Siapakah figur dan apa kriteria penentu pilihan Musra ini?
Adakah nama figur ini dalam bursa bakal calon yang sudah muncul di permukaan belakangan?
Seperti apa peluang calon dari organisasi relawan ini mampu masuk dalam bursa capres yang diusung partai politik?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah terhubung bersama kami.
Pertama, Ketua Umum Projo Budi Ari. Pak Budi, apa kabar?
Baik, selamat sore Pak Budi dan narasumber kedua kami yaitu pengamat dan juga analis politik Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin.
Pak Ujang, sudah terhubung bersama kami?
Sepertinya masih di mute, Pak.
Baik, oke, saya akan ke Pak Budi terlebih dahulu.
Pak Budi, sebelum saya tanya siapa nama yang sudah keluar, kandidat nama yang sudah keluar dalam musra kali ini.
Jadi sebetulnya Musra ini akan hanya dari Bandung saja.
Atau kemudian akan ada beberapa daerah yang kemudian.
Masing-masing nama dari masing-masing daerah ini akan dirembukan lagi secara nasional, Pak Budi, seperti apa?
Jadi Musyawarah Rakyat Indonesia ini adalah implementasi dari perintah Pak Presiden Jokowi ketika Rakernas 5 Projo di Magelang bulan Mei.
Bahwa kami para relawan Jokowi untuk terus menggali, menyerap, mendengar aspirasi rakyat.
Dan forum musyawarah rakyat ini ya, dalam kacamata kami.
Inilah instrumen yang paling tepat untuk memotret apa sesungguhnya kehendak rakyat.
Karena itulah Musyawarah Rakyat Indonesia ini kita gelar di seluruh provinsi di seluruh Indonesia.
Musyawarah pertama Jawa Barat di Bandung ini adalah kick off.
Selanjutnya kita akan menggelar di seluruh provinsi di seluruh Indonesia.
Sehingga kita dapat mendapat rekaman yang paling utuh tentang apa yang dikehendaki rakyat di tahun 2000.

Artinya belum final ya siapa yang akan nanti keluar dalam Musra Bandung kali ini.
Apakah kemudian nanti nama ini masih seperti apa, Pak Budi?
Musyawarah Rakyat Bandung ini, gini-gini loh.
Musyawarah Rakyat Bandung yang pertama di Bandung ini kan kick off dari rangkaian 34 musyawarah rakyat.
Yang akan diselenggarakan di 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Tentu saja di setiap wilayah, di setiap daerah akan ada isu-isu yang menonjol.
Terutama mengenai program-program prioritas harapan rakyat.
Di mana aspirasi setiap wilayah di Indonesia ini.
Sesuai dengan apa yang menjadi harapan di masing masing wilayah di Indonesia.
Yang tentu saja apa yang diinginkan di masyarakat Jawa Barat.
Tentu berbeda dengan di Maluku, di Papua, Sulawesi, dan sebagainya.
Nah, mengenai program-program harapan rakyat itu.
Memang mengarah kepada beberapa program prioritas.
Tentang sembako dan kebutuhan pokok yang bisa dijangkau oleh rakyat.
Dan juga bagaimana pemerintahan yang bersih dan tata kelola yang bersih ini.
Bisa diwujudkan dalam pemerintahan 2024 mendatang. Baik.
Selanjutnya mengenai karakteristik pemimpin di 2024 ini.
Ya, mengarah kepada kriteria-kriteria.
bahwa pemerintahan yang berpengaruh di jawa barat
Memiliki pengalaman.
Dua, jujur, dan yang ketiga merakyat.
Jadi tiga kriteria itu menurut hemat kami sangat menonjol.
Dan sangat diidam idamkan oleh rakyat.
Terutama ini terekam dari hasil musyawarah rakyat pertama di Bandung.
Baik, Pak Budi, kalau Anda menyebutkan kemudian ada kriteria pengalaman.
Artinya ini pengalaman di tingkat nasional kah, pemerintah nasional?
Kemudian pemerintah kabupaten atau provinsi saja sudah cukup misalkan kan.
Kemudian kalau kita.
Pengertian pengalaman ini kan, pengalaman ini.
Berpengalaman ini kan artinya memiliki rekam jejak.
Memiliki track record baik dalam berbagai lahan pengabdian gitu loh.
Karena berpengalaman ini penting juga untuk menghadapi tantangan kita ke depan.

2024. Kita tahu bahwa disrupsi ekonomi dan ketidakpastian global ini.
Kan betul-betul menjadi tantangan tersendiri buat pengelolaan nasib.
Perjalanan bangsa dan negara kita ke depan.
Baik, artinya tidak hanya kemudian kandidat-kandidat yang punya track record.
Di tingkat nasional saja begitu ya, yang
Yang berpeluang untuk kemudian menjadi andalan begitu rasanya.
Dari Musra di akhir nanti.
Pengalaman kan di semua lahan pengabdian.
Tadi saya sudah tegaskan kan.
Namanya berpengalaman kan di semua lahan pengabdian.
Menjadi menteri, menjadi gubernur atau apa pun.
Itu kan lahan pengabdian, itu kan bagian dari pengalaman.
Pengalaman seseorang dalam memimpin sebuah kementerian atau sebuah wilayah.
Baik, saya akan ke Pak Ujang.
Pak Ujang, bagaimana ketika melihat ada fenomena seperti ini?
Ini artinya kemudian ada alternatif baru.
Nama yang muncul tidak dari partai politik yang menjadi instrumen politik kita.
Apakah ini kemudian menjadi angin segar sekaligus tantangan?
Begitu rasanya Pak Ujang, seperti apa Anda melihatnya?
Ya, dalam alam demokrasi, ya tentu kita harus menghargai apa yang dilakukan oleh relawan-relawan Pak Jokowi.
Termasuk Projo. Kenapa?
Ini kan bagian daripada dissenting opinion lah kira-kira seperti itu.
Artinya pembanding figur figur yang ditawarkan oleh partai politik.
Jadi selama ini kan apa namanya kepemimpinan itu ada lahir dan pada partai politik.
Oleh karena itu kalau ada relawan misalkan menjajaki, mencari figur alternatif ya sosok pemimpin bangsa.
Katakanlah yang dari luar atau non parpol itu menjadi baik, bagus bagus saja.
Tetapi memang nanti ujungnya pilihannya ditawarkan kepada partai politik.
Ini loh calon yang cocok, yang pas sesuai kriteria kami, kan seperti itu.
Ya, tapi saya melihat kalau dilakukan dengan cara baik, bagus ya.
Lalu visioner, itu ya tentu ini juga akan menjadi sesuatu yang bagus.
Sebagai bentuk mencari pemimpin ideal masa depan.
Tetapi memang jangan sampai saya sih titip ya atau memberikan masukan.
Jangan sampai ini sudah diarahkan kepada capres atau figur tertentu.
Nah, kalau itu sudah dilakukan, itu kan tidak menarik.
Jadi ya dibuka saja floornya atau forumnya dibuka saja.
Melihat tadi kriteria kriteria yang disampaikan oleh Pak Budi itu.
Betul betul menjadi harapan bagi relawan Pak Jokowi maupun harapan bagi rakyat.
Tetapi kalau misalkan isunya atau forumnya itu sudah diarahkan.
Atau sudah terbaca oleh pihak lain, ini kan menjadi sesuatu yang tidak menarik.
Tetapi kalau memang forumnya forum murni.
Ingin mencari sosok pemimpin ideal masa depan di 2024 katakanlah.
Itu sesuatu yang positif dan bagus.
Karena rakyat pun harus tahu kan, harus punya alternatif, harus banyak pilihan.
Siapakah figur figur itu yang memang layak untuk bisa dijadikan sebagai.
Calon pemimpin Indonesia masa depan.
Karena bagaimanapun tantangan ke depan ini semakin kompleks.
Bukan hanya persoalan energi, finansial, ya, ekonomi, kesehatan, dan lain sebagainya.
Kita menghadapi dunia yang penuh gejolak gitu.
Diambang perang antara China dan Taiwan.
Dan lain sebagainya. Ini harus kita hadapi bersama-sama.
Mencari figur yang pas untuk bangsa ke depan.
Baik, Pak Ujang, kalau kemudian ini bisa kita katakan menjadi medium alternatif.
Tapi kemudian misalkan nanti calon pada akhir keputusan seluruh Indonesia 34 musra itu.
Ternyata adalah salah satu kandidat dari kemudian kandidat anggota parpol.
Yang saat ini mungkin namanya sudah beredar di publik, sudah ada di permukaan.
Apakah itu bisa menjadi kita sebut juga alternatif begitu, Pak Ujang?
Ya sangat mungkin ya.
Yang mungkin nanti diusulkan oleh Projo itu salah satu anggota dari partai politik.
Bahkan saya sudah menebak arahnya ke sana.
Dan itu sah sah saja.
Tetapi memang harus dijaring secara objektif tadi, secara murni.
Sebagai bagian daripada harapan rakyat begitu.
Baik, baik. Ini saya akan konfirmasi langsung ke Pak Budi dari Projo yang juga bagian dari Musra begitu.
Bagaimana Pak Budi, dikatakan jangan-jangan sudah mengarah pada satu calon.
Begitu tidak kemudian rasanya menjaring di seluruh Indonesia siapa nama terbaik yang mungkin bisa menjadi kandidat.
Seperti apa, Pak Budi?
Musyawarah Rakyat Indonesia ini memang alat rekam yang kita inisiasi untuk betul-betul menjadi open option.
Jadi opsi terbuka dari semua aspirasi dan kehendak rakyat.
Jadi kalau dikatakan ini menggiring ke nama-nama calon.
Karena musyawarah rakyat ini memang forumnya di mana rakyat memberikan suaranya, aspirasinya.
Termasuk figur figur yang dikendaki untuk menjadi calon pemimpin di 2024 ke depan.
Jadi ini tidak mengerucut kepada satu nama.
Ini memang masih terus kita gali, kita dengar, kita rekam betul suara dari.
Masyarakat di akar rumput tentang nama-nama dan figur-figur yang akan diajukan di.
Memang koalisi partai sesuai konstitusi.
Kita di mana pencalonan presiden dan wakil presiden itu dilakukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Itu haknya partai politik untuk mencalonkan capres.

Tetapi juga kita jangan lupa bahwa.

Lah yang punya hak untuk menentukan di TPS pada saat pencoblosan, begitu loh.
Jadi rakyat harus kita dengar, jangan pemilu ini kan begini loh.
Demokrasi ini akan makin berkualitas, semakin sehat, semakin bertumbuh jika partisipasi kita tumbuhkan.
Jadi nonsen demokrasi tanpa partisipasi publik.
Karena itulah partisipasi ini harus didorong, terutama partisipasi rakyat dalam menentukan calon pemimpinnya di.

begitu loh mas
Baik, ini cukup menarik kalau Anda mengatakan mendorong partisipasi publik pada event politik atau gelaran politik kita.
Namun yang ingin saya tanyakan kemudian apakah dari musra pertama di Bandung ini sudah ada nama yang keluar, Pak?
Apakah kemudian nama mereka-mereka dari calon-calon yang sudah ada nasional sekarang?
Atau kemudian calon kedaerahan ini juga mulai muncul namanya dalam musrah pertama ini. Seperti apa Pak Budi?
Nama-nama sudah kami rekam dan tentu saja kami akan laporkan hasilnya ke Pak Presiden dulu sebelum kami mengumumkan ke publik.
Karena terus terang memang supaya posisi Pak Presiden Joko Widodo sebagai Presiden Republik Indonesia ini tidak cenderung atau dianggap mengendorse calon tertentu. Begitu loh.
Kita juga mengharapkan nanti kita lapor ke Pak Presiden, Pak ini hasilnya musyawarah rakyat Bandung.
Karena kita akan lanjut dengan berbagai musyawarah rakyat di berbagai tempat di seluruh Indonesia.
Nanti setelah Pak Presiden mengizinkan kita untuk mengumumkan hasil dari musyawarah rakyat Bandung, kita akan umumkan segera. Begitu.
Baik, artinya menunggu begitu ya ketika diserahkan ke presiden apakah itu nanti akan diumumkan ke publik atau tidak, begitu artinya Pak Budi?
Karena ini kan musra ini, musyawarah rakyat ini kan tidak dilakukan dalam satu hari yang sama. Ini kan maraton.
Dari Bandung kita ke Makassar, ke Medan, kota-kota lain, termasuk Semarang, Surabaya, Bali, dan lain-lain gitu loh.
Jadi ini supaya tidak terlalu mempengaruhi hasil musyawarah rakyat di tempat lain, maka untuk chapter ketiga atau sesi ketiga yang mengenai nama-nama ini.
Kita pertimbangkan untuk diumumkan dengan strategi yang tepat.
Dianggap bahwa kami tidak mendukung atau memberi endorsement.
Kepada figur-figur tertentu. Begitu. Baik, saya akan minta tanggapan dari Pak Ujang, tapi tidak sekarang, tapi usai jeda karena kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita masih akan melanjutkan dialog.
Musra menjaring nama capres, siapa sosok yang dicari?
Kita masih bersama dengan Pak Budi Ari dan juga Pak Ujang Komarudin.
Saya kembali ke Pak Ujang sebelum jeda tadi membahas nama rasanya terakhir nanti disampaikan supaya tidak ada bau-bau endorse begitu untuk memengaruhi antar daerah.
Anda melihatnya seperti apa? Apakah kemudian medium alternatif ini rasanya juga punya sistem yang hampir mirip dengan partai politik rasanya begitu, Pak Ujang?
Ya, ini kan ada kritikan, ada masukan dari masyarakat.
Bahwa ya jangan-jangan atau jangan sampai gitu ya apa yang dilakukan oleh lawan Jokowi itu mengarah kepada dukungan capres tertentu kan itu.
Katakanlah sebut saja yang akan didukung adalah sebagai apa namanya figur gubernur gitu kan.
Ini yang membuat menurut saya marwah dari relawan ini akan tercederai.
Tetapi selama dilakukan secara objektif, selama dilakukan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Bang Budi tadi.
Ya itu akan bagus bagus saja, akan baik baik saja.
Dan soal mekanisme ya akan mirip mirip dengan partai politik, saya rasa hal yang bagus saja.
Karena tadi ya Bang Budi mengatakan ya nanti hasil dari musrah ini akan disampaikan ke Pak Jokowi, tentu nanti Pak Jokowi akan menyampaikannya kepada partai politik.
Ya, bagaimana sebenarnya rekrutmen ini, musrah ini adalah tadi bisa menghadirkan apa namanya calon atau capres.
Calon pemimpin masa depan yang betul-betul dari arus bawah, aspirasi masyarakat kecil.
Itu yang penting.
Tetapi tadi anasir anasir atau kritikan publik terhadap bahwa ini nanti sudah tertentu menuju kepada sosok tertentu.
Ini yang harus ditepis, harus dihindari oleh panitia musra termasuk para relawan Jokowi.
Kalau itu terjadi, maka nanti tidak gerakannya.
Atau ide visi misi dari Musra ini ya akan tercederai begitu.
Pak Ujang, kita melihat kemudian pertanyaan saya juga adalah bagaimana kemudian peluang dari calon alternatif ini kemudian untuk bisa nanti masuk dalam kontestasi.
Dan juga menjadi calon tetap begitu, baik presiden maupun wakil presiden.
Kita mengetahui bahwa instrumennya hanya melalui partai politik, sistem kita sekarang.
Bagaimana kemudian potensinya, seberapa besar peluangnya kemudian calon alternatif ini, Pak Ujang?
Ya.
Kalau yang dihasilkan dari musrah itu betul-betul tadi lahir dari keinginan rakyat, keinginan publik.
Lalu disampaikan kepada Pak Jokowi, saya punya keyakinan besar kemungkinan akan bisa menjadi capres.
Karena Pak Jokowi ini kan mohon maaf, salah satu, bukan salah satu, memang ketua koalisi saat ini.
Dan sebagai presiden tentu banyak dekat dengan partai politik.
Banyak partai hari ini yang mohon maaf dalam tanda kutip ya, ya apa namanya bisa dipegang.
Atau dikendalikan oleh Pak Jokowi lah, kira-kira seperti itu.
Jadi hasil musrah ini saya berkeyakinan memiliki peluang besar untuk bisa menjadi capres.
Di 2024 nanti misalkan Pak Jokowi menitipkan ke KIB atau Pak Jokowi nanti mengendorse ke partai yang lain.
Jadi saya melihat apa yang dilakukan oleh apa namanya teman-teman di Musra ini.
Saya sih melihatnya akan punya peluang dan potensi yang dihasilkan musrah tersebut akan menjadi capres.
tersebut akan memberikan keselamatan tiupan kekuatan yang kelanya
sebetulan gitu loh
Soal menang kalah kan belakangan begitu.
Baik, apalagi dengan posisi sebagai ketua koalisi.
Seperti yang Anda katakan tadi ya dari posisi Pak Jokowi. Nah,
Seperti apa Pak Budi Anda melihatnya?
Seberapa optimis kemudian calon yang akan direkomendasikan ke Pak Jokowi?
Akan bisa dibawa Pak Jokowi ke rekan-rekan partai politik yang ada saat ini.
Nama itu akan goal sebagai calon tetap gitu, Pak Budi?
Ya begini, yang namanya pemilihan presiden ini kan.
Serentak dengan pemilu legislatif di 2024.
Sehingga saya yakin sekali bahwa partai politik juga tidak mau.
Salah langkah karena pencapresan ini pasti juga memiliki dampak bahwa.
Dalam perolehan pileknya gitu loh.
Jadi karena serentak maka pileg dan pilpres ini harus jalan.
sinergi, harus melengkapi gitu loh.
Nah, Musyawarah Rakyat Indonesia yang digagas oleh para relawan Jokowi ini.
Memang untuk menjadi komplementer dari sebuah proses politik demokratis.
Untuk memunculkan nama-nama figur-figur yang layak menjadi pengganti Pak Jokowi di 2024.
Baik, Pak Budi, artinya ketika Anda menyebutkan tidak mau salah langkah,
Bukankah ini kemudian akan
Menjadi instrumen yang juga mengganjal.
Rasanya mungkin calon di luar ajuan dari peserta pemilu atau partai politik.
Rasanya mungkin akan dinomor sekiankan.
Bukankah begitu logikanya?
Kita jangan mempertentangkan apa yang menjadi kewenangan partai politik.
Dalam hal ini dilindungi oleh konstitusi sebagai kekuatan politik.
Yang bisa mencalonkan capres dan cawapres.
Bahwa kami sebagai
Relawan ini kan ingin menumbuhkan, mendorong partisipasi publik.
Agar demokrasi ini lebih berwarna, lebih sehat, lebih kuat.
Lebih memiliki daya dorong atau partisipasi publik.
Karena demokrasi ini harus melibatkan warga, melibatkan rakyat banyak.
Melibatkan partisipasi dari masyarakat.
Untuk membuat demokrasi ini terus tumbuh, berkembang, dan jadi berkualitas.
Jadi kita akan menyuarakan dan.
Melakukan musyawarah rakyat ini untuk menjadi komplementer.
Bukan institusi, bukan menggantikan peran partai politik.
Tetapi menjadi komplementer dalam komplement lengkap.
Untuk memberikan tawaran-tawaran.
Apa yang kami rekam dan kami dengar dari seluruh rakyat Indonesia.
Baik, Pak Budi, ketika nanti sudah ada satu nama.
Begitu informasi yang kami dapatkan adalah minggu ketiga Maret 2023 di tahun depan.
Apakah kemudian nama ini hanya kemudian disampaikan?
Kepada presiden dan presiden akan mengenalkan kepada partai politik.
Atau kemudian panitia dari Musra ini juga akan mendorong.
Begitu mengenalkan, mendorong, dan mendesak bahwa ini adalah calon yang ideal menurut Musra.
Misalkan ke partai politik.
Akan seperti apa nanti?
Yang pasti kami akan menyerahkan hasil-hasil musyawarah rakyat ini.
Di seluruh provinsi di seluruh Indonesia kepada Pak Jokowi.
Selanjutnya kita serahkan kepada Pak Jokowi untuk melakukan langkah langkah politik.
Karena kami ini kan relawan Pak Jokowi.
Sehingga apa pun langkah-langkah kami, langkah-langkah kita ini kan selalu harus selaras, sejalan dengan apa yang menjadi aspirasi dan keinginan Pak Presiden Joko Widodo. Begitu.
Berarti apakah Yang namanya relawan Jokowi harus tegak lurus ke Pak Jokowi. Baik, berarti apakah misalkan kemudian didelegasikan Pak Jokowi kepada relawan Musra untuk kemudian membangun komunikasi politik, apakah kemudian itu nanti juga akan dilakukan?
Misalkan ke partai-partai? Kita menjalankan semua instruksi dan langkah-langkah politik yang diperintahkan oleh Pak Jokowi kepada kami. Baik.
Tapi kita yakin sekali karena Pak Jokowi juga pemimpin presiden yang betul-betul mendengarkan suara rakyat.
Karena itulah tugas kita, takdir sejarah kita adalah bagaimana menemukan penerus dan pelanjut Pak Joko Widodo ini untuk membawa Indonesia.
Lebih baik. Karena jangan sampai benchmark yang sudah dicapai oleh pemerintahan ini di bawah Pak Jokowi ini menjadi langkah mundur gitu.
Kita ingin terus negara ini maju karena kita menghadapi tantangan di 2045, 100 tahun Indonesia merdeka.
Sehingga kita juga ingin menjadi negara maju.
Gitu loh. Jangan sampai apa yang dicapai oleh Pak Jokowi selama 8 tahun terakhir ini menjadi langkah mundur bagi kita semua dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Kita terutama bagaimana menuju gerakan Indonesia menuju ke arah kemajuan. Baik.
Highlightnya adalah partisipasi politik yang harapannya adalah meningkat begitu ya di pemilu mendatang.
Saya akan tanya ke Pak Ujang. Partisipasi politik itu.
Jadi partisipasi publik itu harus dibangun dengan kesadaran bahwa rakyat semakin cerdas.
Sehingga rakyat bisa menentukan langkah langkah yang terbaik buat nasib rakyat.
Dan juga membawa jalan.
Akan ditempuh negara ini menuju menjadi negara maju.
Baik, terakhir Pak Ujang.
Saya akan tanyakan Pak Ujang.
Artinya kemudian ini menjadi PR besar.
Artinya bagi partai politik seharusnya menjadi saluran utama dan tugas utamanya adalah kaderisasi.
Kemudian rekrutmen politik yang rasanya mungkin sekarang tidak menjadikan medium dan saluran utama.
Apalagi kemudian presiden yang juga anggota kader partai politik juga kemudian rasanya menginstruksikan kepada relawan untuk melakukan rekrutmen.
Di bidang yang lain.
Pak Ujang, Anda melihatnya seperti apa? Terakhir singkat saja, Pak.
Ya, kelihatan konstruksi politiknya kan begini. Pak Jokowi kan.

Beliau Presiden Republik Indonesia.
Beliau punya relawan relawan yang selama ini begitu jumlahnya besar dan banyak.
Itu punya kekuatan.
Ya suka tidak suka melalui jalur itulah Pak Jokowi melakukan katakanlah kegiatan kegiatan politik.
Dalam konteks untuk bisa mencari pemimpin ideal.
Nah, kalau ruangnya ada di partai politik, Pak Jokowi nggak bisa karena beliau bukan ketua umum partai politik.
Maka ruang itu ada pada relawan relawan Pak Jokowi.
Nanti kan Pak Jokowi mengusulkan itu kepada partai politik.
Saya meyakini ya kalau ini bisa menjadi apa namanya musyawarah rakyat Indonesia yang tadi ya, yang berintegritas.
Yang bisa dipercaya gitu ya, lalu menghasilkan partisipasi yang murni dari rakyat.
Tentu ini menjadi sebuah kekuatan.
Tetapi kalau partisipasinya misalkan dimobilisasi, ya ini yang menjadi pertanyaan.
Tapi saya meyakini tadi Bang Budi sudah mengatakan ya ini murni murni saja gitu untuk kepentingan pembangunan Indonesia ke depan.
Saya melihat yang dilakukan oleh Pak Jokowi sudah tepat.
Karena kalau Pak Jokowi melalui jalur partai politik, beliau bukan ketua umum partai.
Tetapi melalui relawan lah cara beliau melakukan endorse katakanlah ya capres tertentu untuk bisa diusulkan kepada partai politik. Begitu.
Baik, baik. Kita tunggu seperti apa nanti dan siapa kemudian calon yang dikeluarkan oleh Musra di Maret 2024.
Terima kasih pengamat dan analis politik Universitas Al Azhar Indonesia Pak Ujang dan juga Ketua Umum Projo Pak Budi Ari telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu, Bapak-bapak.
Salam sehat semuanya, Kang Ujang.
Siap, Bang Budi, Bang Bram. Salam hormat.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.